Pemirsa, Anda tentu masih ingat kisah tentang Nursaka, siswa SD yang setiap hari melintasi pos.
Perbatasan untuk berangkat sekolah. Ya, keinginannya memiliki sepeda dari Presiden akhirnya terkabul.
Nursaka menerima hadiah sebuah sepeda dari istana. Nursaka kini bisa bersuka cita setelah sepeda yang
Diidam-idamkannya akhirnya tiba. Sebuah sepeda gunung dengan warna merah putih bertuliskan hadiah.
Presiden Joko Widodo datang ke Entikong, Kalimantan Barat. Sepeda itu diantar langsung oleh staf istana.
Beberapa hari setelah Nur Saka mengungkapkan keinginannya mendapat sepeda dari presiden, dalam
Wawancara dengan RRI Entikong. Demi menuntut ilmu, Nur Saka harus menyeberang pos perbatasan tiap hari.
Meski tinggal di Tebedu, Malaysia, Saka memilih tetap bersekolah di Entikong, Kalimantan Barat. Walhasil,
Setiap hari ia harus melintasi pos lintas batas negara atau PLBN menggunakan pas lintas batas atau
Ini di sebelah saya ini pemirsa ada Saka dan juga bapaknya, ada juga Pak Heri. Ini lagi.
Telepon ke daerah nih, bilang kalau Saka lagi ada di TV, begitu ya Pak ya? Ah, suruh nonton di
Trans TV katanya. Betul, karena untuk ke sini itu artinya Saka dan ayahnya itu harus keluar negeri ya kan?
Karena tinggalnya di Malaysia begitu ya? Di

Bapak Heri Prihatin. Kita ngomong dulu ke Saka nih. Saka udah di Jakarta udah berapa lama sekarang? Satu minggu. Satu minggu. Terus sepedanya udah dipakai belum kemarin? Itu dijadikan ano, kata bapak itu disimpan menjadikan museum.
Nanti adik-adik lihat. Oh, jadi malah sepedanya nggak akan dipakai gitu, Pak? Yang satunya kan donatur kan sudah ada. Yang satu udah. Oh, iya. Dua. Pakai yang
Donatur kasih. Yang itu nanti kan untuk macam ada kenang-kenangan 17 kah, Ibu Kartini kah, Jantung Sehat kah, yang rata-rata.
Nanti kan berarti 17-an lah. Iya. Jadi keluarnya momen-momen tertentu. Ah, momen-momen tertentu. Ini Saka ceritain dong Saka, jadi setiap hari itu
Saka gimana dari rumah ke sekolah itu jalannya ke mana aja, terus ceritanya apa ceritain deh.
Sama kita semua.
Jam 6.3. Jam 5. Jam 5.30 udah bangun. Mandi, Udah mandi, gosok gigi. Habis itu yang siapkan udah Bapak siapkan bajunya.
Habis itu dipakaikan, kalau udah nanti nunggu di kantin, nunggu babe. Oh, nunggu babe. Babe itu siapa? Babe itu
Siapa? Babe itu kalau orang Malaysia sini panggil babe, kalau sini itu Pak D. Oh, Pak D. Biasa kalau udah selesai.
Sampai border, kalau udah nyampe border di tempat pemeriksaan barang tuh udah ada ojek. Oh. Biasa yang
Paling suka pelajarannya matematika sama menggambar. Wih, mantap. Matematika sama menggambar. Ini nih yang
Jadi buktinya nih ya kalau Saka tiap hari bolak-balik perbatasan Malaysia Indonesia.
Coba Saka, yang mana nih, yang buku yang mana nih yang dipakai? Ini kan paspor ya. Ini Internasional. kan? Oh, ini.
Ke pemirsa, emang yang mana nih tandanya Saka tuh bolak-balik Indonesia Malaysia tuh yang mana? Yang merah.
Ini coba kasih unjuk. Kan ada capnya tuh ya berarti ya. Coba coba coba kasih kita lihat ya. Nah, ini adik-adiknya. Tuh.
Oh, adik-adiknya juga. Dibuka, dibuka, dibuka. Nah, dibuka mamanya dulu, ini buktinya. Nah, agak, nah itu. Kok.
Di situ lah. Iya. Iya. Nah. Ini Saka. Tuh. Saka. Saka, adiknya dua ya. Ya, adiknya dua. Ini cap tiap hari. Tiap hari. Ya. Ini cap tiap hari. Oh, jadi intinya keluar.
Masuk. Keluar masuk. Jadi.
Dalam berapa bulan sudah habis. Jadi memang setiap hari ya begitu aja rutinitasnya ya? Iya, Rutinnya.
Ke perbatasan dicap masuk ke sekolah. Yang ini kan tidak Bayar, gratis. gitu. Oke. Yang bayar yang ini. Saka kalau ke border itu sendirian?
Ke border numpang babe, nanti ojek dan nunggu di sana. Dari antar di sekolah kau udah pulang tuh.
Biasa bapak suruh mandi ke tidur, kalau udah tidur bangun jaga adek, kalau udah jaga adek jam 5 tuh.
Ngacar ambil nasi, cari kaleng. Oh ini apa bantu bantu bapak gitu ya. Kegiatannya tuh full banget, Oh, oke. Terus dari rumah.
Nyampe sekolah berapa lama biasanya? Setengah jam, satu jam? Setengah jam. Setengah jam udah.
Sampai ya. 30 menit. Oh, oke. 30 menit. Pokoknya intinya Saka pas di imigrasinya itu urusnya sendiri aja ya.
Atau ditemani? Sendiri. Sendiri? Sendiri. Sendiri. Berani banget. Dari kelas berapa udah mulai kayak gitu, Saka? 2.
Kelas 2 SD udah mulai lewat antar negara begitu ya. Nah, mungkin Pak Darsono bisa cerita, Pak. Ini kenapa
Sekolahnya memilih di daerah Indonesia begitu ya? Karena kan Bapak kan sekarang tinggalnya tuh di
Sarawak, Malaysia. Sarawak ya, di daerahnya Malaysia begitu Pak ya. Kenapa nggak di Malaysia aja Pak sekolahnya? Ya.
Sebelum gini, dulu kan sebelum Saka lahir, sebelum Saka lahir, sebelum mamanya bunting kan usaha di Entikong, di pasar Entikong itu.
Rumah makan. Macam selama 2 tahun, 3 tahun namanya orang usaha mengadu nasib. Jadi
Usahanya itu sia-sia, bangkrut, bankrupt, gulung tikar lah, istilahnya hancur-hancuran lah. Mau memutuskan.
Balik di Banyuwangi, dah tidak ada lahan, tidak ada apa-apa, memutuskan mau balik ke mana, terus memutuskan.
Maksudnya tani, Tepedu numpang tanah warga Malaysia. Numpang tani maksudnya bukan pekerja, bukan.
Numpang tanam. Di sana. Iya. Memang bagaimana, Pak, kalau boleh diceritain ekonomi keluarga kayak
Gimana sih Pak sampai harus mengalami itu semuanya? Ya, namanya orang tidak punya ya gimana lagi mau.
Apalagi orang yang memang hidup pas-pasan. Maksudnya pas untuk makan saja gitu loh. Nah, terus di Malaysia tentu ada.
Sekolah kan, Pak, sebetulnya? Kita kan warga Indonesia, mana bisa warga nganu sekolah di Malaysia. Di

Tapi Bapak maksudnya sekarang ini udah pernah.

harus kybjw indonesia di tuned ini iag dia beratkan hmm tapi bapak maksudnya sekarang

Makan uang, yang.
Ini masih gini, mau gimana lagi, memang keadaan.
Faktor ekonomi.
Hanya sejauh ini anak-anak gimana, Pak?
Mendukung aja begitu ya dengan keadaan.
Kalau itu ya nanti tergantung nanti kakaknya itu kalau berhasil dah gimana.
Nanti tinggal di mana ya tidak tahu.
Nasib di mana kan pasrah.
Jadi pada intinya kalau misalnya untuk masalah ekonomi justru lebih terbantu.
Merasa terbantu jika menetap di Malaysia saat ini dibandingkan pindah lagi ke Indonesia gitu ya, Pak?
Ya, kalau di Indonesia ada lahan.
Ya, senang di Indonesia, dekat menyekolahkan anak-anak.
Tapi di Indonesia kan tidak punya apa-apa.
Ibaratkan mau makan pun tidak ada apa-apa.
Di Malaysia kan ada tanah lahan kosong.
Tanam padi kah, cabai kah, terong kah.
Tapi harga saham macam gini hancur-hancuran.
Untuk mengembalikan punjer.
Untuk tiangnya ada, tidak bisa.
Ibaratkan modal 10 juta, 5 juta.
Mengembalikan 1 juta saja tidak dapat.
Udah 5 tahun ini kerja tanam saham hancur.
Padahal saya nanam ada 700.
Memang nasib-nasib sudah buruk. Ini.
Susah lah begitu ya.
Tapi Saka sendiri pernah capek gak bolak-balik sekolahnya perbatasan gitu?
Dicap imigrasi lah.
Ketemu bapak-bapak di imigrasi.
Itu gimana tuh?
Pernah capek gak?
Enggak, kenapa tuh?
Hmm? Kenapa tuh soalnya?
Biar jadi presiden.
Cita-citanya apa? Mau jadi apa nanti?
Biar jadi dokter.
Kalau tidak mau sekolah ya cangkul macam bapak lah.
Oro lah, susah lah.
Ya nyaman lah.
Jadi gubernur boleh.
Kamu mau jadi apa sih, Saka?
Mau jadi apa?
Kamu senang, gubernur kah presiden?
Emang nanti kalau udah jadi gubernur, Saka mau ngapain?
Mau ngasih apa buat bapak, ibu?
Saya mau jadi dokter.
Maka.
Katanya mau dokter gigi.
Oh, banyaklah cita-citanya ya.
Pokoknya mau apa? Bikin seneng ya?
Pak Heri mungkin sekarang juga bisa cerita begitu Pak.
Ini kan sudah bertahun-tahun sebetulnya Pak ya.
Jadi Saka yang lewat perbatasan begitu.
Dan kemudian sekarang menjadi satu cerita lah di mana-mana ya di masyarakat.
Bahwa masih ada ini potret anak yang seperti Saka begitu.
Harus melintasi daerah, negara bahkan ya untuk sekolah.
Sebetulnya Saka itu satu-satunya tidak sih Pak yang seperti ini di daerah Bapak?
Ya, terima kasih. Selamat pagi CNN.
Yang mana Nur Saka ini adalah satu-satunya warga Indonesia.
Yang domisili di Tebedu, Malaysia.
Tapi kesehariannya sekolah di Entikong.
Yaitu tepatnya di SD 03 Sontas.
Yang mana sehari-harinya dia itu melintas.
Uniknya anak sekecil ini dia itu secara administrasi sudah terpenuhi.
Ya kan, dari paspor dan semangat dia untuk belajar itu sungguh luar biasa.
Dan Nur Saka bagi kami adalah keluarga.
Karena sehari-hariannya Nur Saka itu mampir di border, di PLBN Entikong.
Yang mana Nur Saka itu sering bercanda dengan anggota anggota saya, staf-staf saya.
Bahkan mengerjakan PR pun itu di lokasi imigrasi.
Diminta bantu-bantu sama om-om imigrasi.
Udah kenal banget ya.
Sudah kenal. Jadi kalau sudah Nur Saka pulang, biasanya pulang.
Kalau berangkat nggak pernah.
Kalau berangkat karena dia ngejar waktu segera sampai ke sekolahan.
Tapi kalau ada waktu pulang, dia pasti mampir di booth imigrasi.
Yang mana di imigrasi di keberangkatan itu anggota-anggota sudah akrab dengan namanya Nur Saka.
Bahkan kalau lapar maupun haus, kami sudah siap.
Nah, dengan hal itu makanya kami sangat terkesan.
Kami sangat bangga dengan semangatnya Nursaka untuk belajar.
Walaupun secara ekonomi keluarganya itu pas-pasan.
Bahkan Nursaka di wilayah Entikong itu sudah dihafalin dengan pelintas-pelintas yang lain.
Begitu sampai ke imigrasi, ke PLBN, ke border, mampir sebentar.
Kalau nggak makan, nggak minum, ngerjakan PR, selesai.
Selesai itu kita titipkan mobil yang mau berangkat ke Malaysia.
Makanya kami sepakat mengusulkan saudara adik kita si bocah kecil ini untuk menjadi duta pelintas.
Wah, alhamdulillah kalau begini ya.
Pak, mungkin terakhir ini Pak ke Pak Darsono sekarang.
Harapan Bapak nih sebagai orang tua ya melihat bocah kecil yang namanya Nursaka ini sekarang menjadi kisah di Indonesia.
Semua anak, semua orang tua membicarakan tentang Nur.

Harapan Bapak terhadap anak Bapak yang satu ini nih?
Ya harapan ya sambil nyekolahkan anak, sambil kita kerja nanam sahang, kerja tani.
Kalau ada uang kumpul, ada rezeki beli tanah.
Ya namanya orang kan pasti punya cita-cita.
Ya berarti ya jaga anak lah, jaga anak kita di Indonesia.
Oke, jadi yang terbaik lah ya pokoknya buat Nur Saka ya.
Nursaka, semangat terus sekolahnya ya.
Jangan sampai malas sekolahnya.
Dikasih sepeda sama Pak Jokowi.
Katanya sakit juga sekolah.
Pak Jokowi udah ketemu belum?
Sama Pak Jokowi udah ketemu belum?
Mau ketemu nggak sama Pak Jokowi?
Bilang dong sekarang tuh.
Tuh bilang Pak Jokowi mau ketemu dong.
Pak De Jokowi, Saka mau ketemu dong.
Mudah-mudahan langsung diundang ke istana nih.
Oke, mumpung masih di Jakarta.
terima kasih saka

hyari terima kasih juga
oh om belum
oh iya sama om belum
nah itu ya sama pak bersad juga
Terima kasih juga.
terima kasih pak hyari
nah sama pak jokowi

sama pak hyari